Sampai sekarang juga sepertinya tingkat kepemilikan masyarakat.
Ya ini saya nggak katakan di Jawa Timur aja ya, secara menyeluruh ya.
Itu banyak yang masih tertarik untuk melihara satwa dilindungi, terutama lutung Jawa juga.
Nah ini makanya kok nggak ada habisnya. Ketika sudah dilepas liarkan masuk lagi satu lagi, dua lagi, tiga lagi, dan terus menerus.
Bukan hanya satwa, tapi juga keberadaan hutan itu sangat penting, bukan hanya untuk lutung Jawa.
Tapi juga untuk kehidupan dan keberlangsungan manusia di masa yang akan datang. Kawanan Lutung Jawa yang menggelar.
Internasional untuk Konservasi Alam atau IUCN, lutung Jawa berstatus rentan atau vulnerable. Meski belum ada penelitian sahih yang mendata jumlah keseluruhan populasi lutung Jawa,
Diperkirakan pada tahun 2010, primata ini tersisa kurang dari 2.700 ekor saja.
Dari data yang ada, jumlah individu yang ditemukan dalam penelitian.
Mulai 2013, 2017, 2019 itu berkisar antara 1 sampai 15 ekor per.
Nah, itu kan nanti bisa sebenarnya bisa dianalogkan dengan luas kawasan ya.
Memang tidak semua dalam kawasan hutan yang ada di Pulau Jawa itu ada dia.
Tetapi itu kira-kira seperti itu.
Kondisi tersebut menggerakkan Iwan Kurniawan untuk menyelamatkan lutung Jawa agar tak punah.
Laki-laki kelahiran Malang 25 April 1974 itu.
Menggagas pusat rehabilitasi lutung Jawa.
Atau Javan Langur Center di kawasan hutan lindung Cobantalun, Kota Batu.
Kalau orang utan kan sudah banyak yang berkiprah di sana.
Owa Jawa juga sudah banyak yang berkiprah di Owa Jawa, harimau Sumatera, gajah.
Nah, lutung Jawa waktu itu memang tidak banyak yang melihat.
Padahal secara masif perdagangannya sangat tinggi.
Prioritasnya memang membantu pemerintah untuk melestarikan.
Lutung Jawa ya secara luasnya ya secara luas ya memang kita harus menjaga semuanya.
Bukan hanya lutung Jawa ya, hutan sebagai habitatnya.
Satwa-satwa lain tentunya yang turut mendukung keseimbangan ekosistem di alam.
Kepedulian Iwan akan satwa liar sudah terpupuk sejak.

Belajar di jurusan Kehutanan Institut Pertanian Malang dan aktif di kelompok pecinta alam.
Membuatnya tak asing dengan permasalahan ekologi.
membuatnya tak asing dengan permasalahan ekologi
pada tahun dua ribu dua iwan bergabung dengan pusat penyelamatan satwa atau pps petung sewu
Iwan bergabung dengan Pusat Penyelamatan Satwa atau PPS Petung Sewu.
Di sana, Iwan dan kawan-kawan tak hanya merehabilitasi lutung Jawa.
Tapi semua hewan korban perburuan dan domestikasi.
Karena mau nggak mau lingkungan yang mendidik itu membuat saya senang, mau nggak mau senang.
Akhirnya masuk di Pusat Penyelamatan Satwa Petungsewu.
Semakin menyatu dari saya sama sekali nggak paham tentang primata, tentang ini.
Ya karena kebiasaan sudah akhirnya senang.
Dan sudah menjadi bagian dari kehidupan saya sampai sekarang.
Iwan tak mau menyerah begitu saja saat PPS Petungsewu tutup karena minim dana.
Beruntung, ada Yayasan Filantropi.
Yang mau mendanai kecintaannya melestarikan primata, khususnya lutung Jawa.
Ia pun mendirikan Javan Langur Center atau JLC di tahun 2000.
Setelah berjalan sampai 2008, 2009.
Ternyata memang kenapa apa namanya Lutung Jawa menjadi salah satu daya tarik kita.
Tingkat perdagangannya waktu itu sangat tinggi sekali.
Terus juga perburuannya, ini kan nyambung ya, perdagangan sama perburuan itu kan nyambung.
Jadi ini yang mendorong kita untuk lebih fokus pada primata endemik ini.
Keberadaan lutung Jawa yang terancam punah disebabkan masifnya perburuan.
Para pemburu biasanya mengincar anakan lutung untuk dijual.
Dan dijadikan hewan peliharaan.
Mereka juga terbiasa menembak atau membunuh indukan lutung untuk mempermudah aksinya.
Ada pula masyarakat yang memburu lutung untuk dimakan dagingnya.
Lutung itu kan anu ya, kalau masih kecil lucu.
Warnanya juga berbeda.
Warnanya agak ke gold, ke kuning-kuningan. Nah,
Itulah tantangannya, biasanya dijadikan hewan.
Peliharaan itu kalau melihara sih nggak apa-apa.
Ketika ada yang pesen mesti ada yang jual.
Ada yang jual, pasti ada yang ngambil.
Nah, ini yang menjadi tantangan pertama.
Padahal sudah jelas berdasarkan peraturan Menteri LHK nomor 106 tahun 2018, lutung Jawa adalah satwa dilindungi.
Lutung Jawa masuk kategori apendik 1 atau dilarang diperdagangkan.
Sampai sekarang juga sepertinya tingkat kepemilikan masyarakat.
Ya ini saya nggak katakan Jawa Timur aja ya, secara menyeluruh ya.
Itu banyak yang masih tertarik untuk melihara satwa dilindungi, terutama lutung Jawa juga.
Nah ini makanya kok nggak ada habisnya.
Ketika sudah dilepas liarkan, masuk lagi satu lagi, dua lagi, tiga lagi, dan terus menerus.
Dan ternyata ada saja di masyarakat.
Tolong bahwa satwa liar itu biarkan hidup liar.
Karena kalau dia hidup di kita, kita yang senang, belum tentu satwa liarnya senang.
Dan sebenarnya kesenangan kita itu berarti merenggut kesenangan yang lain.
Oleh Iwan, lutung hasil sitaan aparat keamanan atau penyerahan secara sukarela dari masyarakat.
Akan dilatih agar bisa hidup mandiri di alam liar.
Pengembalian ini tujuannya sebenarnya adalah pengembalian ke alam juga.
Kan nggak langsung bisa langsung dikembalikan ke alam, tapi harus ada proses rehabilitasi, Mas.
Pengenalan pakan, lingkungan, pengenalan nanti sosial.
Kan kita mix dengan lutung Jawa yang juga hasil penertiban penyerahan di.
Di sini.
Kalau untuk buah jambu dekat sama Surya. Sudah. Oh, dekat sama Surya ya. Alhamdulillah kondisi sudah.
Bukan perkara mudah untuk mengembalikan insting lutung yang terlanjur jinak.
Butuh setidaknya 2 hingga 3 tahun agar lutung siap dilepas dan bertahan di alam liar.
Yang perlu dipahami oleh banyak masyarakat bahwa merehabilitasi lutung Jawa itu.
Jauh lebih mudah ketika usianya masih benar-benar masih produktif.
Kalau sudah usia tua di atas 10 tahun, wah itu memang bukan nggak bisa, sulit.
Sifat liar, itu perilaku liar, itu yang menurut saya itu sudah tertancap mulai bayi.
Terutama yang dipelihara orang, itu akan sangat sulit untuk bisa dirubah.
Saat ini, Iwan dan timnya di Javan Langur Center rutin melepas lutung Jawa ke alam liar.
Tiga kali dalam setahun.
Sejak JLC berdiri, total Iwan sudah 30 kali melepas lutung Jawa ke habitat aslinya.
Lutung-lutung yang dilepas ke alam liar pun sudah beranak pinak.
Diperkirakan jumlahnya mencapai 200 ekor.
Sejak saat itu, Iwan kerap dianugerahi berbagai penghargaan.
Ia pun menjadi mitra utama BKSDA dalam pelestarian satwa liar, khususnya lutung Jawa.
Saya sangat berterima kasih karena apa?
Tidak mungkin saya bisa berdiri sendiri, melakukan itu sendiri.
Bahkan kalau dari kami terus terang saja, kami punya kandang transit.
Tetapi kadang-kadang overload.
Kami punya satwa-satwa di luar itu. Tapi kalau dengan adanya Javan Langur Center ini.
Minimal bisa bantu kami.
Sebuah langkah mulia dari Iwan dan tim Javan Langur Center.
Yang bisa berdampak besar bagi kelestarian lutung Jawa.
Saya harap ini bisa menimbulkan atau menumbuhkan kesadaran warga yang lain.
Yang akan tumbuh iwan-iwan yang lain kemudian bisa.
Karena satwa ini tidak hanya lutung Jawa ya.
Ada apa namanya landak, ada trenggiling, ada apa namanya.
Rusa Bawean, mudah-mudahan ada Iwan-Iwan yang lain untuk satwa yang lain.
Sepertinya korban pemburuan karena Rara ditemukan di lantai hutan.
Dalam keadaan basah hujan-hujanan.
Sepertinya ibunya dibunuh oleh pemburu.
Lutung Jawa mungil ini bernama Rara.
Pertengahan 2022 lalu, Rara diserahkan oleh salah satu warga Selorejo Malang.
Saat usianya baru beberapa hari.
Rara harus dirawat karena terpisah dari induknya yang diduga ditembak.
Dan menjadi korban perburuan liar.
Sepertinya korban pemburuan karena Rara ditemukan di lantai hutan.
Dalam keadaan basah, hujan-hujanan.
Sepertinya ibunya dibunuh oleh pemburu.
Pas ditemukan Rara di bagian kepalanya itu ada luka.
Sepertinya luka pas dia jatuh dari atas terantuk pada tanah atau batu.

Layaknya seorang bayi manusia, Rara dirawat di Javan Langur Center dengan sepenuh hati.
Ia dimandikan, kandangnya juga dibersihkan dua kali sehari.
Dan untuk memulihkan kondisi fisiknya, selain diberi makan pucuk daun,
Rara juga rutin diberi susu serta nutrisi tambahan.
dari yang pertama memberi makan pakan cair daging daging lainnya

lantai daging lainnya lantai lainnya

Dan pakan padatnya.
Yang cair ini diberikan setiap 2 jam sekali.
Pakan cair ini itu susu kambing.
Terus pakan padatnya.
Diberikan setiap pagi jam.
Rara juga rutin dibawa ke kandang buatan.
Yang disebut sebagai playground atau taman bermain.
Rara bebas memanjat, bergelantungan.
Atau bahkan berlarian di atas seutas tali.
Yang menjadi replika pepohonan di habitat aslinya.
Gerak motorik Rara dilatih sebelum ia naik kelas.
Ke kandang karantina dan sosialisasi.
Oktalah yang berperan penting merawat Rara kecil.
Sebelum dilatih menjadi liar.
Lutung Jawa di JLC memang akan diberi treatment khusus.
Agar kondisi fisik dan traumanya pulih.
Terlebih lutung Jawa kecil rentan sekali terkena penyakit.
Karena daya tahan tubuhnya lemah.
Karena tidak mendapat asupan susu langsung dari induknya.
Mungkin karena si Rara ini dari kecil memang.
Udah enggak bersama induk biologisnya.
Dan dari kecil pula dia dirawat oleh saya.
Dan beberapa teman lainnya.
Akhirnya instingnya itu sudah nempel.

Ada rasa kepuasan tersendiri karena bisa merawat Rara ini dari kecil.
Bahkan sampai dia udah besar begini, udah aktif.
Bahkan bulu-bulunya udah berubah sampai ke hitam-hitaman.
Orang orang seperti Octavia inilah yang memiliki ketulusan hati.
Mengabdikan diri menjadi sukarelawan perawat lutung Jawa.
Mereka diberi arahan oleh Iwan yang sudah memiliki pengalaman jauh lebih banyak.
Dalam melakukan konservasi lutung.

Alasan.
Awalnya karena memang saya tertarik dengan satwa liar.
Khususnya primata lutung Jawa.
Akhirnya saya datang ke sini untuk berusaha berbaur dengan teman-teman di sini.
Dan mencoba merawat primata khususnya lutung Jawa.
Kesannya sangat luar biasa karena dari sekian banyaknya orang.
Ternyata masih ada orang-orang tertentu yang memang benar-benar peduli terhadap primata, khususnya lutung Jawa.
Itu menurut saya sangat luar biasa.
Lutung Jawa yang sudah berusia lebih dari 1 tahun terlebih dahulu harus menghuni kandang karantina.
Lutung Jawa dikarantina selama beberapa bulan untuk mengetahui apakah ada penyakit khusus yang dibawa.
Setelah masuk.
Baru akan dilakukan namanya pemeriksaan kesehatan general medical check up untuk mereka.
Jadi untuk lebih ke memastikan lutung-lutung ini terbebas dari penyakit berbahaya menular.
Karena ada istilahnya zoonosis ya, penyakit yang bisa menular dari manusia ke satwa.
Seperti TBC, hepatitis, dan lain-lainnya.
Ada juga yang dari satwa bisa menular ke kita.

Setelah itu, lutung Jawa baru bisa dibawa.

Di kandang ini, lutung Jawa disekolahkan.
Mereka diperkenalkan dengan habitat aslinya.
Kandang dengan tegakan menyerupai pohon pohon besar di belantara hutan ini.
Dibuat sesuai sifat alami lutung Jawa, yaitu arboreal atau terbiasa menghabiskan waktunya di atas pepohonan.
Lutung-lutung Jawa ini juga dikelompokkan dengan kawanannya.
Mereka distimulus untuk mengenal lawan jenis agar bisa bereproduksi.
mereka juga dikelompokkan dengan kawanannya
mereka juga dikelompokkan dengan kawanannya
Di tahapan sosialisasi inilah individu lutung Jawa yang awalnya masuknya satu-satu itu akan mulai membentuk sebuah koloni.
Rumusnya kita sudah netapkan sesuai dengan pembelajaran di alam bahwa lutung di alam hidupnya adalah prinsipnya poligami, Mas.
Jadi hanya ada satu jantan.
jadi hanya ada satu jantan di kelompoknya dengan satu jantan

Yang paling penting juga adalah pengenalan makanan alami.
Lutung Jawa adalah primata pemakan daun dan pucuk tumbuhan.
Saat dipelihara oleh manusia, lutung Jawa kerap kali diberi makan buah buahan manis seperti pisang dan pepaya.
Padahal buah itu tak sesuai dengan sistem pencernaan lutung Jawa dan berbahaya bagi kesehatan mereka.
Ada proses pengenalan pakan alami.
Di masa karantina ini juga awalnya yang datang suka pisang, suka roti, suka nasi yang anget-anget.
Nah ini kan perlahan-lahan kan kita juga harus sudah nggak drastis langsung dirubah, tapi butuh proses.
Proses, nah ini kita kasih ke mereka di karantina, dikenalkan daun-daunan dan macam-macamnya.
Para lutung Jawa di JLC benar benar dipersiapkan agar mereka bisa bertahan di alam liar.
Lutung Jawa dilatih agar bisa berkompetisi antar sesama lutung Jawa atau dengan predatornya.
Mereka juga dibekali keterampilan agar bisa bertahan di tengah tantangan cuaca dan ketersediaan makanan di alam.
Setelah dilepas ke alam liar pun, para lutung Jawa ini akan terus dimonitor keberadaannya.
Javan Langur Center memiliki tim khusus seperti Victor yang rutin keluar masuk hutan 2 hari sekali untuk memantau keamanan dan populasi lutung.
Untuk data monitoring yang dicatat itu, yang pertama objek yang termasuk lutung, terus koordinat, sama jumlah individu.
Terus jumlah anak berapa, bayi berapa, dewasa, terus jantan berapa, betina berapa gitu.
Kami berkesempatan mengikuti Victor melihat kawanan lutung Jawa bernama Nunuk yang sudah dilepas sejak 3 tahun lalu.
Beruntung, para lutung Jawa itu bisa berbaur dengan lutung liar yang sudah mendiami habitat aslinya serta bereproduksi dan menambah populasi.
Grup Nunuk setahu saya dilepaskan 6 ekor.
Hanya seiring berkembangnya waktu, lutung-lutung itu udah semakin banyak.
Kemarin terakhir ketemu paling banyak.
24. 24 ekor ya? Iya, 24.

Ya saya tahu itu ada kebutuhan ekonomi.
Cuma ya tetap harus.
Kita sekali lagi lah, kalau kita itu orang beriman, kita tetap konsep membantu menjaga alam itu harus.
Mesti akan sudah menjadi ada di benak kita, di hati kita sebenarnya.
Dan itu cuma itu yang sulit untuk disadarkan dari masyarakat.
Hutan dengan tegakan pohon yang heterogen menjadi habitat asli paling pas untuk hidup lutung Jawa.
Pucuk daun yang melimpah dan beragam menjamin keberlangsungan hidup sang lutung.
Namun, saat ini luas hutan di Pulau Jawa yang menjadi habitat asli lutung terus mengalami perubahan fungsi.
Sampai sekarang yang kita lihat, terutama di Jawa sendiri yang pulaunya relatif tidak sebesar Kalimantan, Sumatera, Papua.
Ini kan ada semakin banyak kepentingan yang sekiranya tujuannya sih ekonomi ya.
Saya juga nggak tahu ekonomi seperti apa lagi lah.
Apakah menjamin dengan ekonominya banyak nanti alam nggak rusak?
Tapi yang kenyataannya sekarang juga dalam kita amati di sekeliling kita juga banyak banyak yang apa ya, nggak terkontrol.
Data dari Kementerian Kehutanan menyebut.
Di tahun 2020, hutan di Jawa Timur memiliki luas 1.300.000.
Ribu hektare lebih.
Namun, hanya 300 ribu hektare yang dijadikan hutan lindung.
Sisanya menjadi hutan produksi.
Kalau luasan hutannya, saya rasa hutan itu adalah ditetapkan oleh pemerintah.
Selama hutan itu tidak dirubah, dicabut, maka dia tetap hutan meskipun dia gedung.
Tapi kan gedung itu berbeda dengan tumbuhan atau tegakan.
Nah, itu yang merubahnya tumbuhan menjadi apa namanya.
Fungsi lain, gedung, mungkin sawah, mungkin lahan pertanian lain.
Di Kota Batu, keberadaan hutan lindung Coban Talun terdesak pembukaan lahan-lahan baru untuk kegiatan pariwisata.
Daya tarik alamnya yang asri, tak dimungkiri bisa mendatangkan wisatawan dan banyak devisa.
Terlebih, tren bertamasya ke alam seakan tak pernah lekang oleh zaman.
Ada saja peminatnya.
Namun yang perlu disadari, kawasan wisata di hutan lindung bisa mengganggu populasi dan mengubah perilaku hewan liar yang hidup di dalamnya.
Karena lutung Jawa ini adalah diurnal, dia siang, jadi hidupnya sama dengan manusia.
Dia termasuk diurnal, dia menghabiskan waktu hidupnya itu di atas pohon.
Kalau pohonnya nggak ada, ya sudah bisa dibayangkan kan.
Saya rasa memang tidak memungkiri.
setidaknya coward lutung tersebut
Jalan bagus, kemudian tempat wisata banyak.
Ada dampak dan perubahannya, termasuk kepada lutung, karena lutung termasuk.
Satwa yang apa namanya, sensitif.
Area pertanian dan perkebunan tanpa izin di hutan lindung Coban Talun.
Jika perambahan terus dibiarkan,
Iwan dan teman-teman Javan Langur Center khawatir.
Akan mengikis luasan hutan heterogen untuk tempat tinggal satwa liar.
Pengelolaan hutan bersama masyarakat itu kan bisa bentuknya macam-macam.
Kalau pertanian otomatis ya nggak sampai.
Janganlah membuka yang sudah, yang heterogen.
Ya mungkin hutan-hutan yang homogen, yang kelas-kelas industri itu enggak apa-apa.
Kan masih kecil kan pohon-pohonnya kan masih bisa dibuat tanaman tumpang sari ya palawija.
Setelah besar ya gantian pindah ke yang lainnya.
Bukan malah memperluas masuk ke dalam dengan membuka apa namanya yang hutan-hutan yang heterogen.
Yang dalam hal ini fungsinya adalah hutan lindung.
Iwan berharap.
bisa menjaga kepentingan hutan hutan yang terkenal
Bisa lebih bijak memberikan izin pembukaan lahan untuk pertanian dan pariwisata.
Ya saya tahu itu ada kebutuhan ekonomi.
Cuma ya tetap harus nggak anu lah, nggak membabi buta lah.
Kita sekali lagi lah, kalau kita itu orang beriman.
Kita tetap konsep membantu menjaga alam itu harus.
Mesti akan sudah menjadi ada di benak kita, di hati kita sebenarnya.
Dan itu cuma itu yang sulit untuk disadarkan dari masyarakat.
Wong manusia lahir itu kan ada rezekinya masing-masing.
Kita suruh nyari, ngapain tanpa harus merusak alam itu loh.
Apa yang dilakukan Iwan Kurniawan melalui Javan Langur Center?
Dalam menyelamatkan lutung Jawa.
Bukan semata mata untuk kepuasan hati dan hobi saja.
Iwan ingin membantu pemerintah dan masyarakat.
Agar anak cucu kita kelak bisa terus bertemu.
Dan mempelajari kehidupan lutung Jawa di habitat aslinya.
Bukan hanya satwa, tapi juga keberadaan hutan itu sangat penting.
Bukan hanya untuk lutung Jawa.
Tapi juga untuk kehidupan dan keberlangsungan manusia di masa yang akan datang.
Lutung tak seharusnya terkurung di rumah rumah mewah.
Menjadi badut untuk hiburan atau tontonan keluarga.
Lutung adalah satwa endemik yang menjadi jati diri bangsa.
Keberadaannya harus terus dijaga.
Agar mereka leluasa melompat dan hidup sewajarnya di alam rimba raya.
Tentunya saya berpesan ke generasi muda yang terutama yang memang.
Suatu saat akan melanjutkan kiprahnya dalam menjaga keberlangsungan bumi ini.
Ya, lutung Jawa, owa Jawa, orangutan, dan satwa-satwa lain.
Adalah satwa kebanggaan kita, satwa kebanggaan Indonesia.
Kalau kita itu sudah tidak ada, itu sudah dimiliki oleh bangsa lain.
Ya salah satu jati diri kita juga akan hilang.
Bukan hanya kesenian, tapi potensi satwa itu juga menjadi salah satu jati diri kita sebagai bangsa Indonesia yang besar.
sejumlah batas di amerika devils menggunakan bagian yang sama
tapi piecesnya alam tetap berbahaya
banyak tanda uxyan tiata tidak untuk orang

sangat jenis taif
salah satu kali menjahit bahwa bahan besar suatuium ketinggalan kumpulan ini di laut kilepang ini
Aku